Cahayu Nurdewata adalah salah satu korban tragedi Kanjuruhan.
Gas air mata membuat matanya merah meradang dan tangan kanannya tak bisa digerakkan.
Selain itu, gadis berusia 16 tahun itu menjadi sering melamun.
Satu temannya yang ikut melihat pertandingan meninggal dunia.
Pas turun ke bawah itu kesemprot sama gas itu, terus gak sadar udah di rumah sakit bangun.
Jadi yang adik ingat terakhir adalah gas air mata itu ya?
Setelah itu nggak ingat apa-apa?
Air mata itu yang adik ingat ditembakkan dari lapangan atau dari luar atau dari mana?
Gak tahu juga.
Orang tuanya mengatakan Cahayu sempat koma selama 3 hari.
Tim medis menyebut.
Cahayu mengalami pendarahan di bagian otak.
Menurut keluarga, ingatan Cahayu sedikit pulih.
Ketika ditunjukkan beberapa foto kebersamaan Cahayu dengan teman-temannya.
Proses kesembuhan Cahayu sepertinya masih panjang.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.